Kita ke kasus lain, tiga pelaku begal di Maros, Sulawesi Selatan berhasil diringkus oleh tim Jatanras Polres Maros Senin malam di tiga lokasi berbeda.
Ironisnya ketiga pelaku masih berstatus sebagai pelajar SMA dan SMP.
Tim Jatanras Polres Maros berhasil meringkus tiga pelaku begal di Maros, Sulawesi Selatan, Senin malam.
Petugas sempat beradu mulut dengan pihak keluarga tersangka berinisial SR yang masih berusia 14 tahun karena tidak percaya dengan tuduhan polisi.
Sementara itu, pelaku lain MS yang masih berusia 16 tahun ditangkap saat hendak pulang ke rumahnya.
Dan pelaku lain berinisial SY ditangkap di sebuah asrama pelajar.
Ketiganya langsung dibawa polisi untuk menunjukkan lokasi dan mencari barang bukti pembegalan yang dibuang di semak.
Semak. Sebilah parang yang digunakan oleh pelaku untuk mengancam korbannya berhasil ditemukan.
Tiga kawanan begal yang diketahui masih duduk di bangku kelas 1 SMA dan kelas 3 SMP tersebut mengaku nekat melakukan aksi begal hanya karena ikut-ikutan dan ingin memiliki ponsel untuk digunakan bermain game online.
Si korban ini mempertahankan HP-nya sehingga pelaku mengambil parang yang dipegang oleh temannya.
Kemudian mengancam kepada korban.
Usai menjalani pemeriksaan, ketiga pelaku begal digiring ke ruang tahanan untuk menunggu proses lebih lanjut.
Para pelaku dijerat dengan pasal 365 KUHP dengan ancaman hukuman maksimal 9 tahun penjara.